Iya, makanya kita juga sangat berharap sekali ke pihak kepolisian gitu untuk bisa merilis nih setelah semua proses.
Memang kita tetap masih menunggu update dan rilis dari pihak Polda Jabar ya.
Karena sampai saat ini mereka masih tetap melakukan pendalaman untuk yang terduga DPO yang baru tertangkap kemarin gitu kan.
Menunggu update dari pihak kepolisian gitu.
Kita tidak ingin mendahului lah gitu kan.
Paling kita juga dapat berita juga dari media-media lain gitu kan.
Iya, makanya kita juga sangat berharap sekali ke pihak kepolisian gitu untuk bisa merilis nih setelah semua proses selesai.
Merilis, jadi tidak ada saling tuduh apa segala macam gitu kan.
Dan kita juga berharap setelah tertangkapnya terduga DPO ini, ke depannya yang dua terduga DPO ini bisa ditangkap gitu kan.
Pasti mereka kan saling cari tahu, bertanya-tanya, atau pindah tempat sembunyi atau seperti apa gitu.
Kemarin kita sangat berharap sekali dengan tertangkapnya ini bisa, yang terduga DPO ini bisa ditemukan dan ditangkap. Gitu.
Nah, ya, jadi langkah hukum dari kita sebetulnya kita hanya menunggu saja dari pihak kepolisian gitu kan.
Biar segala ini menjadi terang.
Karena kalau langkah hukum kan sudah final ya sebetulnya ya gitu kan.
Jadi kita tetap mengawal kasus ini biar keadilan buat keluarga almarhum bisa didapatkan dengan ditemukannya terduga DPO yang lainnya.
Yang setelah menanti selama kurang lebih 8 tahun gitu.
Saksikan program-program Kompas TV melalui